Erupsi Gunung Merapi terbesar pada abad modern terjadi satu dekade lalu pada 2009.
Yang menurut Badan Nasional Penanggulangan Bencana membuat hampir 400 orang meninggal dunia.
Salah satunya adalah juru kunci Gunung Merapi, Raden Ngabei Suraksohargo,
Atau lebih dikenal dengan nama Mbah Marijan.
Sikap Mbah Marijan memunculkan mitos yang menyebutnya anti teknologi.
Namun, mantan Kepala Balai Penyelidikan dan Pengembangan Teknologi Kebencanaan Geologi Yogyakarta, Subandrio,
Yang berkomunikasi langsung dengan Mbah Marijan menuturkan fakta sebaliknya.
Sikap Mbah Marijan sebenarnya bukan menolak teknologi.
Kalau persepsi dari saya itu lebih pada bentuk pertanggungjawaban Mbah Marijan.
Yang ditunjuk sebagai
Sepuh dipasrai tugas tanggung jawab ngemong Gunung Merapi begitu.
Subandrio juga memastikan Mbah Marijan tidak menolak evakuasi.
Saat erupsi besar pertama terjadi pada 26 Oktober 2017.
Pada waktu sangat kritis itu sebenarnya beliau kan sudah mau diungsikan.
Karena mobil Suzuki APV itu sudah mengungsikan dulu keluarganya.
Kemudian menjemput Mbah Marijan karena mau sholat maghrib dulu gitu.
Cuma sudah keduluan dengan terjadinya awan panas.
Tugas Mbah Marijan sebagai juru kunci Gunung Merapi digantikan putra kandungnya.
Mas Wedono Suraksohargo atau dikenal dengan Mbah Asih.
Mbah Asih melanjutkan fungsi pelestarian budaya yang diamanahkan Keraton Yogyakarta.
Salah satunya melakukan Labuhan Merapi.
Kalau misalnya ada suatu tanda-tanda.
Kok gunung itu ada suara gemuruh.
Mungkin ada guguran-guguran.
Itu terus saya tanyakan.
Itu kondisi seperti saya tanyakan di BPPTKG.
Bahwa Merapi itu seperti apa.
Pesan Ngarso Dalem yang ke-10 ini agak berbeda.
Kalau memang itu apa, walaupun kondisi seperti apa.
Kondisi seperti kalau memang itu membahayakan.
Ya itu lebih baik itu dijauhi.
Jadi ya terus terang saya juga takut.
Kalau Merapi itu anu ya juga seperti itu.
Kondisi seperti ini saya juga takut.
BPPTKG Yogyakarta juga mengaku berkomunikasi aktif dengan Mbah Asih.
Mbah Asih ini kemarin itu istilahnya mengikuti.
Mengikuti perkembangan informasi apa yang diberikan oleh BPPTKG.
Jadi melalui media-media BPTKG beliau menerima informasi itu.
Dan bahkan beliau menyampaikan begini.
Kok di luar kok kayak suaranya.
Nggak benar membuat kita takut gitu ya.
Sebenarnya apa sehingga sampai beliau datang ke sini.
Oh, begini toh sebenarnya situasinya. Nah.
Erupsi Merapi 2010 membuat 400 ribu orang mengungsi.
Dan mengakibatkan kerugian material mencapai 3,5 triliun rupiah.
BPPTKG mencatat erupsi serupa pernah terjadi 138 tahun lalu.
yaitu pada tahun seribu delapan ratus tujuh puluh dua
Hendrawan Setiawan, Teguh Supriyadi,
Daerah Istimewa Yogyakarta.